Pusat Pengelolaan Komplek Kemayoran atau PPKK membantah banjir yang merendam kawasan Underpass Gandhi Kemayoran, Jakarta Pusat ini terjadi akibat tak berfungsinya pompa.
Pihak PPKK memastikan jika 3 unit pompa yang berada di underpass Kemayoran berfungsi dengan baik.
Namun demikian pihak PPKK terpaksa mematikan pompa lantaran khawatir sikring pompa yang berada di bagian atas underpass ini ikut terendam air yang justru dapat menyebabkan korsleting listrik.
Hingga Minggu siang, upaya penyedotan air banjir yang merendam underpass Gandhi Kemayoran, Jakarta Pusat ini masih terus dilakukan oleh petugas.
Petugas gabungan mulai dari damkar hingga petugas Sudin Sumber Daya Air terus berupaya untuk menyedot air dengan menggunakan mesin pompa.
Sekda DKI Jakarta Saifullah yang sempat meninjau langsung underpass Kemayoran juga mengatakan banjir setinggi 5 meter ini terjadi akibat tak berfungsinya pompa air.
Menanggapi hal tersebut, Direktur Utama Pusat Pengelolaan Komplek Kemayoran atau PPKK, Medi Kristianto,
Menampik hal tersebut bahwa banjir yang terjadi ini adalah akibat tidak berfungsinya pompa. Jadi pompa yang tiga itu berfungsi dengan baik. Dan PPK Kemayoran sudah melakukan review ulang tentang drainase di seluruh kawasan yang di sini. Karena dulu barangkali di sini itu dibangun masih banyak tanah-tanah kosong, sehingga air hujan turun bisa meresap. Tapi sekarang sudah banyak bangunan.
Tidak mungkin lagi menampung air, dan air yang melimpas dari saluran-saluran itu datangnya ke tempat yang rendah, yaitu di sini.
Dan kami sudah berkoordinasi dengan berbagai pihak, termasuk dengan PUPera.
PUPera kami besok melakukan, hari Senin besok, kami akan rapat khusus dengan PUPera untuk solusi.
Kami sudah melakukan review tentang drainase yang di sini.
Untuk mengetahui kondisi terkini di Underpass Gandhi Kemayoran, Jakarta Pusat, sudah bergabung bersama kami dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Adi Dwinanda. Adi, selamat sore. Apakah sudah terlihat ada pengurangan ketinggian kalau dari pantauan Anda di Underpass Gandhi Kemayoran saat ini?
Selamat sore Puspa, benar sekali hujan lebat yang kembali mengguyur wilayah DKI Jakarta pada pagi hari tadi hingga siang hari tadi.
Tidak hanya membuat sejumlah jalanan di ruas ibu kota kembali tergenang oleh banjir.
Namun juga kembali membuat underpass Gandhi yang berada di kawasan Kemayoran.
Jakarta Pusat ini kembali digenangi oleh air banjir.
Memang kali ini bukan merupakan kali pertama underpass ini digenangi oleh banjir.
Di mana sebelumnya pada tanggal 24 Januari 2020 lalu, underpass yang berada di kawasan Kemayoran ini digenangi oleh air banjir setinggi 5 meter.
Namun pada kali ini ketinggian air lebih rendah begitu, hanya mencapai 3 hingga 4 meter.
Memang lokasi underpass Kemayoran ini jika dilihat dari kontur tanah yang cenderung cekung memang menjadi salah satu.
Lokasi langganan banjir di kawasan Jakarta Pusat.
Hingga saat ini Puspa, memang pihak petugas gabungan yang berasal dari pemadam kebakaran, lalu juga ada dari PUPR, lalu juga dari dan yang lainnya.
Terus melakukan pemompaan air, di mana pada sore hari ini sudah ada 10 pompa begitu yang dikerahkan untuk melakukan proses penyedotan genangan banjir di kawasan Underpass Gandhi Kemayoran.
Jika kita berkaca pada genangan air yang terjadi pada tanggal 24 Januari 2000.
Lalu memang butuh waktu sekitar 2 hari hingga 3 hari untuk akhirnya genangan air ini berhasil surut begitu.
Dan selain itu, genangan air yang kembali terjadi ini memang kembali diduga akibat adanya buruknya sistem drainase, lalu juga tidak bekerjanya pompa yang berada di kawasan underpass Kemayoran ini.
Namun kembali pengelola Pusat Kemayoran membantah hal tersebut, di mana beliau mengatakan bahwa.
Di kawasan underpass Kemayoran ini berfungsi secara normal begitu.
Namun kembali memang dapat Anda saksikan di belakang saya memang banjir di kawasan Underpass Kemayoran ini masih terus terjadi akibat hujan lebat yang mengguyur wilayah DKI Jakarta pada pagi hari ini hingga sore hari ini.
Dan memang walaupun telah dilakukan penyedotan hingga siang hari tadi, untuk ketinggian air memang telah berkurang sedikit demi sedikit.
Namun kembali saya sampaikan Puspa bahwa jika berkaca pada pengalaman banjir yang merendam underpass Kemayoran.
Pada tanggal 24 Januari 2020 lalu memang membutuhkan waktu setidaknya 2 hingga 3 hari begitu untuk akhirnya banjir tersebut dapat surut dengan total.
Oke Adi, kalau sebelumnya tanggal 24 Januari 2020 lalu sudah dilakukan evaluasi 3 sampai 4 hari bahkan hingga 5 hari harus membersihkan underpass Gandhi di Kemayoran Jakarta ini.
Apakah tidak ada pengajuan drainase baru atau pembersihan atau pengelolaan drainase secara
Secara benar yang memang untuk mengantisipasi dalam beberapa hari ke depan atau beberapa bulan ke depan, mengingat kita masih dalam musim penghujan.
Ya, benar sekali Puspa, terkait dengan evaluasi adanya sistem drainase.
Perbaikan sistem drainase memang hal tersebut telah dilakukan evaluasi oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta baik dengan Kementerian PUPR.
Namun nampaknya memang kembali Puspa hingga saat ini evaluasi tersebut belum berjalan dengan maksimal.
Karena memang jika Anda dapat lihat di belakang saya banjir setinggi 4 meter.
Masih kembali terjadi di underpass Kemayoran. Memang nantinya pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan juga pemerintah PUPR akan kembali meninjau sistem drainase yang terdapat di kawasan underpass Kemayoran Jakarta Pusat ini.
Memang Kementerian PUPR sendiri sebelumnya menyatakan bahwa sistem drainase yang berada di kawasan underpass Kemayoran ini memang dikatakan salah.
Begitu nantinya akan kembali dilakukan evaluasi sehingga banjir yang merendam underpass Kemayoran ini tidak terjadi.
Dan perlu saya sampaikan juga Puspa, banjir yang merendam kawasan underpass Kemayoran ini bukanlah kali pertama, melainkan juga telah terjadi tahun-tahun sebelumnya.
Mengingat memang selain adanya curah hujan yang cukup tinggi dan tidak berfungsinya sistem drainase secara maksimal.
Begitu adanya kontur tanah yang bersifat cekung menambah faktor-faktor yang membuat banjir tinggi kembali mengenang di kawasan underpass Gandhi Kemayoran, Jakarta Pusat.
Oke, baik, terima kasih laporan Anda, Adi Dwinanda.
Produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari Kemayoran, Jakarta Pusat.